Berikutnya kami akan ajak Anda menuju ke gedung KPU Jakarta untuk melihat apa yang sedang terjadi di sana.
Salah satunya adalah konferensi pers yang dilakukan oleh Sekjen Partai Nasdem, Johnny Plate.
DPR RI saat ini dan menetapkan target maksimal 100 kursi DPR RI atau dengan harapan dua besar pemilu legislatif 2000.
Saat ini kami sedang juga menyiapkan calon presiden dan koalisi calon presiden dengan harapan hasil maksimal sebagaimana pilpres-pilpres sebelumnya yang diikuti oleh Partai Nasdem, yaitu pemilihan presiden tahun 2014 dan pemilihan presiden tahun 2000.
Saya kira itu yang dapat saya sampaikan sebagai pengantar. Apabila ada pertanyaan dari rekan-rekan media, saya persilakan.
Ada janjian nggak sih Pak sama PKS Pak? Hari ini sama-sama mendaftar, nggak ada janjian sama PKS?
Ini bagian dari tuntunan makrokosmos dan mikrokosmos.
Kami tentu tidak saling berjanji untuk itu, namun partai-partai telah menghubungi KPU dan KPU mengatur jadwal pendaftaran.
Dan kami mengikuti seluruh ketentuan dan jadwal pendaftaran yang dilakukan oleh KPU dan mensukseskannya.
Agar pemilu kita dapat berjalan.
Dengan baik, sukses sebagai negara demokrasi ketiga terbesar di dunia.
Tentu akan menjadi benchmark bagi demokrasi dunia juga.
Ada lagi rekan-rekan sekalian?
Nanti ada waktu.
Pak, persiapan koalisi dan juga capres sendiri, mungkin bisa digambarkan kondisinya seperti apa sekarang, Pak? Internal.
Dan menyiapkan calon presiden itu sendiri.
Sebagaimana yang kita bersama sudah ketahui, melalui Rapat Kerja Nasional Partai Nasdem telah ditetapkan 3 orang bakal calon presiden.
Yaitu Bapak Anies Baswedan, Bapak Ganjar Pranowo, dan Bapak Andika Perkasa.
Yang telah memandatkan kepada ketua umum untuk membentuk koalisi capres.
Dan menetapkan satu calon definitif capres.
Kami mempertimbangkan dan mengikuti dinamika perkembangan politik nasional.
Dan akan menetapkan calon presiden dalam waktu yang tidak lama lagi.
Di hari baik untuk kebaikan Indonesia.
Di hari baik Indonesia. Ya.
Di Hari Baik Indonesia yang dimaksudkan adalah.
Masa depan Indonesia yang lebih berjaya dan lebih sejahtera.
Saya kira demikian.
Sekali lagi, sekali lagi.
Partai Nasdem siap mengikuti pemilihan umum.
2024 dalam harmoni demokrasi Indonesia.
Demokrasi yang merekatkan.
Demokrasi yang membangun silaturahmi.
Demokrasi yang membangun kekuatan nasional kita.
Menghindari friksi-friksi dan perpecahan-perpecahan yang tidak perlu.
Dalam kontestasi demokrasi.
Demikian rekan-rekan sekalian.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sehat bagi kita semuanya.
Terima kasih Pak Pelatih. Makasih, Pak. Terima kasih, Pak.
terima kasih pak
Diyos.

Ya, baru saja kita saksikan bersama konferensi pers yang dilakukan oleh Johnny G Plate.
Yang merupakan sekjen dari Partai Nasdem.
Tentu kita ketahui bersama.
Baru saja melakukan pendaftaran pada hari ini ke KPU Jakarta.
Bersama dengan partai-partai yang lain yang sudah melakukan pendaftaran sejak pagi tadi.